Ma, Andin lagi pergi sama Al.
Jadi papa yang akan antar Rena pulang.
Peluk Oma dulu dong sebelum pulang.
Oma, aku pulang dulu ya.
Iya, nanti kapan-kapan nginep di sini ya.
Eh, ini tasnya.
Oh, Opa yang bawa ya.
Sekali lagi peluk oma.
Saya temenin masuk ya.
Kamu percaya saya kan?
Saya temenin ke dalam.
It's okay.
Itu anting oma jangan dimainin ya.
Punya mama. Ada di tas aku, Oma. Oh iya? Oma boleh lihat nggak antingnya? Boleh. Benar? Boleh.
Yuk, ada di mana sekarang? Yuk, yuk. Ini Oma masukin dulu ya. Ya. Ayo, Oma, ada di depan. Oh. Oke, yuk. Sini.
Oma. Mana? Di mana? Di mana? Di mana? Di mana? Hah? Oh, di tasnya Rena. Ini Oma, di tas aku antingnya. Masa sih?
Rena punya anting itu. Berarti anting yang tadinya di koper Andin sekarang disimpan sama
Rena. Kok bisa ya? Di sebelah sini?
Waalaikumsalam, Papa. Hai Rena sayang. Opa udah pulang. Udah. Rena.
Jangan sekarang, karena pasti papa juga kangen sama Rena. Ya, nanti.
Rena boleh bobok sini lagi sama mama. Masak-masak lagi sama opa sama oma ya.
Oke, Opa. Pinter. Cucu papa pinter banget.
Ma, Andin lagi pergi sama Al. Nah, jadi papa yang akan antar Rena pulang. Sayang ya.
Yuk. Ayo. Peluk Oma dulu dong sebelum pulang.
Oma, aku pulang dulu ya. Iya, nanti kapan-kapan nginep di sini ya. Oke.
Eh, ini tasnya.
Oh, Opa yang bawa ya. Oke.
Peluk Oma. Oh. Bye. Muah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yuk.
Rena. Aku nggak jadi lihat anting yang Rena bilang. Ya Tuhan, Elsa, karena ulah kamu, Mama jadi
Terus hidup dalam ketakutan dan rasa bersalah seperti ini.
Jadi begitu ceritanya.
Saya mengalami pernikahan yang sangat pelik.
Dan sekarang pun saya nggak tahu apa keputusan yang harus saya ambil ke depannya seperti apa.
Apa pun keputusan yang Ibu pilih, pilihlah yang membuat Ibu tidak tertekan.
Pilihlah yang membuat ibu merasa nyaman.
Dengan demikian, Bu, Ibu akan lebih ringan untuk menghadapinya.
Apa benar anting itu ada sama Rena?
Padahal sedikit lagi tadi aku itu bisa ngecek apa bener di tas.

Aku.
Pak Nino, kita tunggu aja sampai kondisi Pak Jaja membaik. Lebih baik sekarang kita pulang aja.
iya berdiri ya
Aku angkat telepon sebentar ya.
Aku tunggu di mobil.
Kalau anting sebelah kamu yang hilang itu.
Ada sama Rena.
Mama tahu dari mana?
Kalau dia punya anting seperti itu.
Hampir aja Rena nunjukin sama mama.
Eh, Papa keburu datang.
Ma, kok bisa sih, Ma?
Yaudah, tapi makasih banyak ya Mama udah kasih tahu aku.
Berarti sekarang aku cari cara gimana caranya.
Ya udah kalau gitu kamu hati-hati ya.

Buat ketemu sama Rena.
Untuk ambil anting itu.
Dan gue bisa singkirkan benda itu jauh-jauh.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Cucu Oma udah pulang.
Tante Michi ada.
Surya, terima kasih sekali ya.
Maaf jadi merepotkan mengantarkan Rena pulang ke sini.
Saya jujur senang sekali bermain sama Rena.
Terima kasih, Pak Surya.
Tasnya jangan lupa.